Oleh penjahit di Desa Ngestiharjo, Kecamatan Kasihan, Kabupaten Bantul, Yogyakarta. Pesanan dilakukan langsung oleh Fani Aminadia pada awal November 2000.
Dengan dua desain berbeda, khusus keluarga raja dan untuk pengikutnya.
Total Fani memesan lebih dari 300 setel seragam.
Terdiri dari 297 seragam pengikut dan 5 seragam khusus untuk keluarga raja.
Setiap satu setel kostum dibanderol Rp900.000.
Sementara untuk 5 kostum keluarga mendapat diskon menjadi Rp600.000.
Karena Fani yang menyediakan bahannya.
Dalam prosesnya, pemilik usaha mengaku tak menaruh curiga terhadap pesanan Fani.
Terlebih, mereka tak mengalami kendala dalam proses pembayaran.
Proses pengerjaan pun tak mengalami kesulitan.
Desain bajunya cuma ambil dari Google.
Kok sampai bisa viral kayak gini?
Jika ditotal, Keraton Agung Sejagat menghabiskan dana 270 juta rupiah untuk pembuatan seragam.
Sementara itu, Toto Santoso dan Fani Aminadia sendiri kini telah ditahan polisi atas kasus penipuan.
Edo Nurgantara, Bantul, Yogyakarta.